Melalui acara Public Expose Live 2022 yang digelar secara virtual pada Rabu 14 September 2022.
PT Bank Rakyat Indonesia Tbk memaparkan kinerja, strategi, dan rencana perusahaan ke depan.
Direktur Utama BRI Sunarso menjelaskan BRI memiliki sumber pertumbuhan baru, yaitu melalui holding ultramikro atau UMI.
Ekosistem yang dibentuk bersama Pegadaian dan PNM sejak tahun 2021 lalu ini tak hanya mendorong pertumbuhan kredit,
Namun juga BRI dorong pertumbuhannya ke arah liability seperti CASA dan produk cross-selling.
Hingga akhir Agustus 2022 tercatat jumlah nasabah yang telah diintegrasikan ketiga holding UMI ini telah mencapai 23,5 juta nasabah.
Dengan total outstanding pembiayaan mencapai Rp183,9 triliun.
Dan tak hanya dari sisi pembiayaan, sampai Agustus 2022 integrasi layanan ketiga entitas atau co-location melalui Gerai Senyum ya.
Sudah mencapai 1.003 lokasi dari target awal sebanyak 978 lokasi.
Di samping itu BRI berhasil menaikkelaskan, ini kata kunci ini, BRI melalui holding ultramikro.
Berhasil menaikkelaskan 1,8 juta nasabah KUR Mikro menjadi nasabah komersial ya, di tahun 2021.
Dan di tahun 2022 ini diprediksikan nasabah yang berhasil naik kelas mencapai 2,2 juta nasabah selama satu tahun.
Strategi yang telah dilakukan oleh BRI seperti menjalankan bisnis berfokus pada keselamatan pekerja dan nasabah.
Menerapkan strategi bisnis follow stimulus, penyelamatan pelaku usaha UMKM dengan restrukturisasi kredit terhadap 3 juta lebih.
Pelaku UMKM, serta melanjutkan transformasi Brivolution 2.0 terus memberi kontribusi positif bagi BRI.
Kalau kita lihat dari sisi pertumbuhan pinjaman. Nah, pertumbuhan pinjaman kita estimasikan sampai dengan akhir tahun ini.
Tentunya driver pertumbuhan masih akan berasal dari segmen mikro dan ultramikro yang mungkin.
Dengan berbagai strategi dan inisiatif yang dilakukan, dalam 3 hingga 4 tahun ke depan BRI berpotensi untuk membagikan dividen payout ratio yang lebih tinggi dari kondisi normal.
pertama bri berhasil memperbaiki perkembangan di rp dua puluh enam empat triliun dari laba bersih tahun dua ribu dua puluh satu